Tugas kembali melakukan penyekatan di ruas jalan memasuki kota Jakarta.
Dan kita sudah terhubung dengan koresponden kami, Mardika Utama.
Yang ada di sekitar kawasan Jalan Protokol Ibu Kota.
Selamat siang, Dika.
Bagaimana pantauan Anda penyekatan di sana?
Apakah ada sejumlah pengendara nekat menerobos?
Meskipun mereka tidak mempunyai STRP.
Selamat siang, Heranov.
Ini adalah hari keempat pemberlakuan PPKM darurat dan posko penyekatan.
Di kawasan Kalideres yang merupakan salah satu akses utama.
Masuknya kendaraan dari Tangerang menuju ke Jakarta.
Masih terus diberlakukan, pemeriksaan masih terus berlangsung.
Meskipun saat ini kondisi sudah berangsur landai.
Jika dibandingkan dengan pagi hari tadi.
Ataupun juga dengan kemarin yang sempat mengakibatkan kemacetan yang cukup panjang.
Dan saat ini pemeriksaan terus dilakukan oleh petugas gabungan.
Dari kepolisian dan juga dari TNI.
Setiap kendaraan baik roda 2 ataupun juga roda 4.
Yang tidak termasuk ke dalam pekerja di sektor esensial.
Dan juga sektor kritikal tidak diperkenankan untuk masuk.
Dan mereka harus diputar balikan kembali ke arah Tangerang.
Tadi Anda bertanya apakah masih ada warga yang melanggar.
Untuk pelanggaran sebenarnya tidak ada.
Karena polisi dengan tegas bersama dengan petugas dari TNI.
Dan juga selektif terhadap pengendara yang hanya membawa dokumen-dokumen valid.
Yang membuktikan bahwa mereka bekerja di sektor esensial.
Ataupun juga di sektor yang kritikal.
Sementara itu meskipun terjadi adu mulut beberapa kali.
Karena sejumlah pengendara berusaha tetap mengotot untuk masuk.
Dengan menunjukkan dokumen, tetapi mereka dianggap tidak memenuhi syarat.
Sebagai pekerja di sektor esensial ataupun juga kritikal.
Mereka terpaksa tetap harus diputar balikan.
Kita tahu bahwa di DKI Jakarta ini.
Ada 72 titik posko penyekatan.
Seperti di kawasan Kalideres, Jakarta Barat.
Tempat saya melaporkan saat ini.
Dan dari 72 titik tersebut terdiri dari
Titik di gerbang tol.
Kemudian 19 titik di akses batas kota.
Seperti di kawasan Kalideres, Kalimalang,
Ataupun juga di Lenteng Agung.
Dan juga 39 detik di jalur utama.
Di kawasan Jakarta Barat sendiri.
Ada dua posko yang didirikan, yaitu.
Di kawasan Kalideres dan juga di kawasan Joglo.
Tetapi kalau mengacu kepada keterangannya.
Dari Kapolres Jakarta Barat.
Kombes Pol Adi Wibowo menyatakan bahwa
Baik jumlah personel ataupun juga.
Kendaraan anti huru hara, panser ataupun juga.
Kendaraan water cannon lebih dititik beratkan.
Atau diperbanyak di kawasan Kalideres.
Karena menjadi salah satu akses utama.
Yang paling banyak dilewati.
Dan kalau kita melihat pantauan pada hari ini,
Memang kondisinya sudah semakin landai jika dibandingkan dengan kemarin, dan menurut keterangan dari Kapolres Jakarta Barat.
Ini sudah sampai di mereka bahwa penyekatan terjadi beberapa titik di ibu kota. Tapi bagaimana dengan suasana di tol dalam kota? Mardika, kita langsung pantau dengan rekan kita Nova Nayantaka yang
Berada di kawasan pintu tol keluar Selipi.
Selamat siang, Naya.
Bagaimana pantauan Anda siang ini, apakah masih banyak
Para pengendara yang melakukan pemeriksaan.
Oleh para petugas di pintu keluar tol Selipi.
Kalau kemarin saya juga sempat terjebak.
Kemacetan 3 jam lamanya tol dalam kota.
Karena saya tidak mengetahui.
Beberapa pintu tol ini ditutup seperti di Pancoran.
Bagaimana siang ini pantauannya?
Keluar tol Selipi, Naya.
Ya, selamat siang Heranov dan juga pemirsa. Jika memang
Sebelumnya atau pada hari Selasa kemarin terjadi antrian yang cukup mengular bahkan hingga 7 km sampai 3 jam antrean kemacetan akibat adanya penyekatan.
Salah satunya di tol dalam kota, di tempat saya melaporkan khususnya di tol Eksis Slipi.
Dan dari pagi tadi hingga siang hari ini memang terpantau dari tol dalam kota mulai dari Pancoran, kemudian Cawang, Tegalpara, Mampang, hingga ekses Slipi terpantau lancar.
Namun di exit Selipi sendiri dari pagi hingga siang hari ini memang cukup terjadi adanya antrian. Jika tadi pagi memang lebih panjang dibandingkan siang hari ini akibat ada penyekatan.
Dan jika Anda bisa lihat di samping saya ini memang masih hilir mudik para kendaraan untuk diperiksa oleh petugas di pos penyekatan khususnya di tol exit Slipi.
Dan di depan saya bahkan di arah Tomang ini memang masih mengantri beberapa mobil untuk bergiliran untuk diperiksa.
Oleh petugas kepolisian, di mana memang untuk penyekatan pada hari keempat PPKM darurat ini diterjunkan aparat gabungan TNI Polri sekitar 100 personil.
Dan seperti apa mekanisme penyekatannya di sini?
Nantinya para pengendara atau pengemudi akan dimintakan surat tanda registrasi STRP pekerja, di mana itu menjadi syarat mutlak untuk bisa masuk ke wilayah DKI Jakarta.
Khususnya di dalam tol dalam kota ini memang dikhususkan untuk membatasi.
Mobilitas masyarakat ke kawasan Sudirman dan juga Tamrin.
Dan jika pengemudi tidak bisa menunjukkan STRP ini, bahkan tidak boleh diperbolehkan untuk melanjutkan perjalanan.
Dan berdasarkan pantauan kami memang belum ada yang diberhentikan atau tidak menyerahkan STRP.
Tapi ada beberapa yang dipersilakan itu untuk keadaan darurat.
Seperti tadi pagi kami melihat memang ada pengendara yang membawa orang sakit.
Kemudian STRP ini memang dikhususkan untuk sektor-sektor esensial dan juga kritikal.
Lalu seperti apa sektor kritikal dan esensial sendiri?
Seperti sektor esensial bisa seperti sektor perbankan, kemudian sektor keuangan, pasar modal.
Sementara itu untuk sektor kritikal yang membawa SREP dan bisa melewati pos penyekatan.
Di antaranya adalah sektor kesehatan, kemudian sektor keamanan, sektor logistik.
Itu menjadi sektor-sektor yang diperbolehkan.
Untuk melewati jalanan protokol kesehatan khususnya di tol dalam kota.
Dan yang perlu dihimbau kepada masyarakat adalah agar tidak keluar rumah jika tidak ada hal yang penting.
Dan tetap mematuhi 5M, yaitu memakai masker, rajin mencuci tangan, menghindari kerumunan, dan mengurangi mobilitas.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Nova Nayantaka.
Langsung dari pintu keluar tol dari Selipi.
Sebelumnya ada juga rekan kami Mardika Utama langsung dari Kalideres, Jakarta Barat.
Selamat bertugas kembali, teman-teman.